Rupanya dia kalah lagi bertarung.
Siapa sebenarnya paman?
Kenapa paman menyerangku?
Jurus Banyu Cakrabuana.
Itu jurus yang aku miliki.
Dan juga yang dimiliki oleh Raka Walangsungsang.
Dan Ayahanda Prabu.
Siapa sebenarnya orang ini?
Kenapa jurus-jurus yang dipakainya?
Sama dengan jurus-jurus yang biasa dipakai oleh Ayahanda Prabu.
Ternyata hanya sampai segitu kemampuanmu.
Sebenarnya siapa paman itu?
Aku tidak mempunyai urusan terhadap paman.
Sekarang kamu punya urusan dengan.
Dia akan jatuh bersama Raja Wali itu.
Bagaimana kau bisa melumpuhkan ajianku?
Dasar pecundang. Rupanya dia kalah lagi bertarung.
Sepertinya dia bisa aku manfaatkan.
Aku harus segera menemukan ayah.
Untuk mengguyur tubuh Punang dan Raja Wali ini.
Tanganku sudah mulai seperti akan terbakar.
Semakin lama tubuh mereka berdua.
Aku akan menang.
Mau kabur ke mana kamu anak muda?
Paman, sebenarnya paman ini siapa?
Jurus Paman sama seperti Ayahanda Prabu.
Jadi kamu adalah anak Siliwangi.
Paman kenal Ayahanda Prabu?
Dia adalah musuh terbesarku.
Aku sudah bertapa puluhan tahun.
Kamu adalah anaknya Siliwangi.
Itu artinya kamu juga harus mati di tangan.
Aku
Aku
Aku
Dia adalah musuh terbesarku.
Aku sudah.
Adalah anaknya Siliwangi. Itu artinya.

Ke mana kamu Putra Siliwangi?
Kepalamu itu adalah milikku.